Allah akan dapat menyembuhkan penyakit kalian.
Ini hanyalah air biasa.
Air ini sudah saya doakan.
Bisa menjadi obat.
Terima kasihlah kita semua kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena sesungguhnya Allah lah yang menyembuhkan kalian semua.
Tapi akhirnya malah membuat susah.
Istri saya sudah memaafkan kamu.
Terima kasih banyak, Pak.
Bagaimana keadaan ibu sekarang, Pak?
Boleh saya lihat?
Jadi Sunan Bonang bisa sembuhkan warga.
Dan semakin meyakinkan warga dengan Allah Tuhannya.
Benar, Suro Lembu.
Sunan Bonang termasuk wali yang sangat hebat.
Aku akan selesaikan ini dengan cara yang
Aku menantang kamu.
Kamu tidak akan bisa mengalahkan aku.
Sabar, Surlebu.
Sebaiknya kita bicara baik-baik.
Tidak ada masalah yang tidak bisa diselesaikan dengan cara bermusyawarah.

Tauhid keyakinan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bahwa tidak ada Tuhan yang harus disembah selain Allah.
Dan Muhammad adalah utusannya.
Kita harus yakin bahwa di muka bumi ini tidak ada satu makhluk pun yang bisa menyerupai Allah.
Jadi Sunan Bonang sudah mengislamkan Soro Lembu.

Bertindak. Sunan Bonang. Apa beliau itu paman yang waktu itu menolong aku pada saat Sancaloka menyerang?
Aku harus menemui Sunan Bonang.
Warga sudah berhasil disembuhkan oleh Sunan Bonang.
Sunan Bonang.
Katanya dia wali Allah.
Katanya dia sakti.
Aku harus belajar dari dia.
Aku harus jadi muridnya.
Aku harus menemui dia.
Masa Wulan pergi meninggalkan kita?
Dia pergi dari rumah.
Rasa Wulan mencari kakaknya saat.
Kenapa Rasa Wulan melakukan perbuatan ini?
Dia hanya meninggalkan pesan surat buat kita.
Dia pasti belum jauh dari sini.
Aku benar-benar sangat khawatir.
Aku takut terjadi apa-apa.
Bawa kembali Rasa Wulan kemari.
Saudara-saudaraku, aku hendak melanjutkan syiar.
Siapa yang meninggal?
Mereka sedih karena mau ditinggal pergi sama Sunan Bonang.
Sunan Bonangnya di mana sekarang?
Mungkin masih di tanah lapang, Mas.
Terima kasih, Pak.
Iya.
Beliau sudah pergi.
Untuk melanjutkan syiar.
terima kasih mas
terima kasih mas